Ya, bete-bete dikit sih ada, Mam.
Ya lah pasti.
Cuma aku akhirnya nyadar kok.
Kalau ini tuh bukan akhir dari segalanya.
Masih ada Momi.
Kalau masih ada Mami mah.
Tetap harus semangat atuh ya.
Kamu teh mesti semangat.
Mesti banyak senyum.
Supaya tambah cantik ya.
Gak boleh bete-bete.
Wah, keren juga tuh cewek fight-nya.
Boleh juga gue jajal kapan-kapan sama dia.
Kenceng banget. Mereka sampai mau mukulin kamu kayak gitu sih, kenapa ya? Aku juga nggak tahu, Boy. Tapi sih tadi aku dengar Alex itu kayak ngincar HP aku. Feeling aku ini pasti kerjaannya Adriana. Adriana? Aduh, Adriana keterlaluan banget.
Sampai kayak gini ya sama kamu ya? Yaudah, yaudah, Boy. Mendingan untuk saat ini kita nggak usah mikirin itu dulu. Kita ke rumah sakit aja sekarang ya. Maaf Non Repa, saya nggak apa-apa kok. Saya cuma pusing-pusing aja. Nggak apa-apa, Non.
Terus maksud kamu tuh Gino gimana sih, Ray?
Jadi Gino itu minta tolong sama aku buat minta maaf sama Aa.
Niat dia itu sebenarnya baik loh, A.
Dia pakai nama A buat kasih makanan ke Bella.
Jadi seolah-olah yang kasih makanan semua itu adalah Aa.
Terus jadi semua yang ngirimin makanan, buah-buahan itu Gino?
Tapi dia atas namain aku gitu.
Ya lancang aja coba lihat.
Yang bikin kita berantem siapa ternyata?
Dia juga kan?
Dia yang bawa nama aku, Ray.
Iya, tapi aku kenal Gino udah lama.
Gino tuh orangnya baik kok.
Menurut aku ya, Gino tuh ngomong kayak gitu ke kamu.
ya karena dia tuh mau ambil kesempatan lama kesempitan aja
Dia pakai bawa atas nama aku lah untuk semua demi Bella lah.
Ya biar dia bisa deket sama kamu.
Kok ngomongnya sembarangan kayak gitu sih, A?
Aku bisa ngejudge orang tanpa tahu dia itu sebenarnya kayak gimana.
Aku kenal dia banget loh.
Mungkin aku emang belum kenal dia.
Tapi lihat sekarang kejadiannya apa.
Yang bikin kita berantem siapa?
Tapi yang namanya penjahat tuh gak mau ngaku.
dan dia berusaha keletihan
Baik depan orang.
Sekarang lihat aja kita berantem gara gara siapa berarti?
Gara-gara dia kan?
Dan dia ngelakuin ini.
Bilang ke kamu semuanya demi Bella lah.
Untuk kebaikannya Bella.
Dia tuh ngelakuin ini justru untuk bisa deketin kamu.
Demi kesembuhan Bella.
Kalau emang misalkan Gino mau deketin aku.
Ngapain juga dia ngelakuin semuanya ini ke aku?

Lagian Gino juga tahu kok.
Kalau misalkan cinta aku tuh cuma sama Aa.
Dan gak akan pernah ada yang bisa gantiin Aa di kehidupan aku.
Dan aku juga emang cuma cinta sama kamu, Ray.
Ya walaupun kita udah gak bisa bersatu lagi kan.
Sekarang kita jalani aja ya.
Apa yang udah terjadi di hubungan kita.
Dan sekarang juga aku udah lega kok kalau misalkan Aa tengokin Bella lagi.
Udah gak jelas.
Karena nolongin orang juga kan dapat pahala.
Tapi masalah bukan kayak gitu, Ray.
Sekarang kalau aku ngelakuin ini semua ke Bella.
Dan dia ngerasa aku nih ngasih perhatian ke dia kan gak baik juga.
Itu juga namanya ngasih pengharapan palsu ke orang.
Kasian Bellanya juga kan.
Tapi yaudahlah, A.
Mending sekarang kita ke rumah sakit yuk.
Jengukin Ian sekalian jengukin Bella.
Habisin dulu.
Sore yang indah.
Bener ya banteng ya.
Udah kayak model kita jalan berdua.
Aku ingin deh bahagiain kamu.
Mau dong donat dibahagiain kamu.
Dengan bunga ini, aku ingin menyatakan cinta sejatiku untuk kamu, Banteng.
Aku juga mau bahagiain kamu lewat bunga.
Banteng. Tuh lihat tuh.
Aku kepengen deh kayak mereka.
Banteng, aku tuh pengen itu.
Ya itu apa?
Ya pengen bayi itu.
Sayang, aku tuh kepengen banget kalau punya anak.
Aku tuh pengen dipanggil bunda.
Nah, terus apa dong?
Ya aku kan nanti kalau mau dipanggil Daddy.
Kalau misalkan kamu dipanggil bunda, aku dipanggil Daddy.
Kurang bule-bule gitu loh.
Aku tuh pernah dengar dari temen aku.
Katanya nih, kita harus cek kandungan ke dokter.
Ya biar ada persiapan gitu.
Ya udah kalau gitu aku ke bengkel dulu ya.
Loh, kok ngecek kandungan kok ke bengkel sih?
Bukan itu maksudnya.
Aku harus ngecek Arnold dulu di bengkel supaya kita bisa berangkat ke dokter kandungan.
Kamu denger dulu dong.
Suka diputus aja.
Jadi salah pengertian kan?
Kamu tuh bener juga sih banteng sayang.
Makasih ya bunganya.
Aduh, mami teh seneng pisan ngeliat kamu tidak bete deui.
Muka kamu sudah cerah.
Sudah ada pinky pinky nak.
Toh si Barbie.
Ya, bete-bete dikit sih ada, Mam.
Ya lah pasti.
Cuma aku akhirnya nyadar kok.
Kalau ini tuh bukan akhir dari segalanya.
Masih ada Momi.
Kalau masih ada mami mah tetap harus semangat atuh ya.
Kamu teh mesti semangat, mesti gaul deui.
Mesti banyak senyum supaya tambah cantik ya.
Gak boleh bete-betean ah.
Jelek Ajino mah.
Gino wae lah atuh ha.
Heran hitungan pisan sama si tante.
Ini aku bawain makanan kesukaan kamu, Bella.
Lagi kukuruyuk memang si Bella teh.
Ih, kamu teh benar-benar ya.
Bagaikan pencerahan yang luar biasa bagi kami.
Kamu teh bagaikan air yang mengalir dari pegunungan.
Dan memberikan kami semua kehidupan.
Mami apa sih?
Mami tuh semangat boleh.
Cuman gak usah gitu juga keles.
Eh.
Udah jujur atuh Mami mah.
Walaupun jenggotnya teh masih musuhan, masih jarak-jarakan gitu lah.
Lihat jauh-jauhan satu sama lain.
Pasea euy. Musuhan eta jenggot.
Belum brewok seperti Akang.
Dan masih muda.
Juga tidak pelit bawa.